Pemerintah memutuskan untuk melonggarkan kebijakan pemakaian masker.
Jika masyarakat sedang beraktivitas di luar ruangan atau di area terbuka yang tidak padat orang,
Maka diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker.
Masker berjalan di Indonesia.
Akibat pandemi COVID-19, pemerintah akhirnya mengeluarkan kebijakan pelonggaran penggunaan masker di luar ruangan yang
di bekasi jawa barat sejumlah warga memilih tetap mengenakan masker lantaran telah terbiasa dan demi menjaga kesehatan
Pemerintah bahwa kasus.
Menunjukkan tren penurunan dan gencarnya upaya vaksinasi. Kebijakan pemerintah ini pun menuai berbagai
Masyarakat. Di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah warga memilih tetap mengenakan masker lantaran
Telah terbiasa dan demi menjaga kesehatan. Karena udah terbiasa. Oh, udah terbiasa. Jadi kayak awal-awalnya.
Sementara beberapa warga lainnya menyambut baik keputusan pemerintah ini.
Mereka mengaku percaya diri tidak mengenakan masker lantaran telah divaksinasi.
Kalau saya sih biasa-biasa aja, nggak pakai masker sih.
Penting saya kan udah suntik vaksin, saya udah jauh corona.
Selain memberikan kelonggaran pemakaian masker,
Warga berharap pemerintah juga dapat segera memulihkan ekonomi masyarakat akibat pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.